Untuk Insight kali ini saya akan berbincang dengan Cut Nyak Deviana Daudsjah.
Dan seorang yang mendirikan Institut Musik Daya Indonesia.
Yaitu sebuah perguruan tinggi musik dengan standar internasional yang pertama di Indonesia.
Mari kita jumpai.
Deviana mendapat pengakuan sebagai profesor musik di Swiss.
Kurikulum musik yang didesainnya juga diakui oleh pemerintah Jerman.
Kecintaannya terhadap musik klasik membawanya ke Jerman untuk mendalami musik.
Sejak itu pula ia mulai menginjakan kakinya di pentas musik internasional.
Stuttgart Jazz Open di Jerman,
Deviana bahkan pernah dianugerahi gelar artis luar biasa.
Berkat penampilannya di National Theatre, Basel, Swiss.
Sederetan karya dan penampilannya mendatangkan tawaran rekaman album dari BMG Ariola Swiss dan Polygram Jerman.
Deviana harus terikat kontrak dan menetap di Eropa selama 7 tahun.
Ia memilih pulang ke tanah air.
Keprihatinannya terhadap musik dalam negeri mendorongnya membangun sekolah musik di Indonesia.
Kini, dengan ketegasan dan buah pikirannya.

Berhasil mencetak musisi-musisi terkenal di tanah air.
Seperti Titi Rajo Bintang, Indra Aziz, dan Indra Perkasa.
Baginya, menjadi seorang musisi adalah sebuah kerja keras.
Bakat hanya berkontribusi 5%.
Keberhasilan ditentukan oleh proses belajar.
Nur Aspasia, Jakarta.
Jadi ini Institut Musik Daya Indonesia.
Lembaga Sertifikasi Kompetensi Nasional.
Maksudnya apa ya sebenarnya?
Maksudnya sebenarnya begini, ini adalah Institut Musik Daya Indonesia.
Di sini kami adalah tempat uji kompetensi.
Dan waktu tahun 2009 bekerja sama dengan Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Mendirikan lembaga sertifikasi kompetensi.
Musik.
Sebelumnya belum pernah ada yang namanya lembaga sertifikasi.
Banyak sekali lembaga yang lain seperti Tata Boga.
Kemudian dengan rapat dan akhirnya mereka melihat bahwa kepentingan untuk merancang SKKNI.
Jadi itu singkatan dari Sertifikasi Kompetensi Kerja Nasional Indonesia.
Kemudian menyusun kurikulum berbasis kompetensi.
Musik untuk seluruh Indonesia.
Nah, lembaganya harus didirikan untuk mensertifikasi.
Kebetulan saya jadi ketuanya dan yang merancang kurikulumnya untuk seluruh Indonesia.
Akhirnya berdirilah lembaga sertifikasi kompetensi nasional.
Ini bagi orang-orang yang memang ingin mendapatkan sertifikat ya.
Ingin istilahnya kalau menjadi seorang musisi atau belajar.
Apakah itu piano dan alat alat musik lainnya.
Itu memang ada ukurannya ya?
Jadi namanya level.
Tingkatnya itu sampai S3 sebenarnya.
Strata 3 ya.
Jadi untuk sementara ini baru sampai strata 1 di bidang musik populer.
Jadi sertifikasi ini gunanya sebagai contohnya license untuk bisa mengajar di mana di seluruh Indonesia.
Dan menstandarisasi pendidikan musiknya.
Secara internasional.
Ini sebenarnya kan bersejarah.
Kalau dulu tadi kan Deviano mengatakan ada yang namanya tata boga. Ya.
Jadi musik itu bukan sesuatu yang memiliki strata formal ya.
Di Indonesia ya.
Kalau di.
Di dunia itu sudah menjadi sesuatu yang.
Ratusan tahun lah ya.
Itu untuk mencapai mendapatkan sertifikasi kompetensi ini berapa lama harus berjuang istilahnya?
Untuk meyakinkan bahwa ini perlu?
Kalau kita hitung dari les instrumen pilihannya, itu bisa untuk mahir memainkan instrumen 5 sampai 8 tahun.
Kemudian belajar teori.
Ada beberapa mata pelajaran, boleh dikatakan mata kuliah sekitar 20 lah.
Jadi tergantung yang ikut nih mau jadi guru atau mau jadi pemain solo atau mau menjadi pemain di sebuah.
Jadi standarnya ada.
Itu juga berhubungan dengan asuransi nantinya, dengan kesejahteraan dan lain-lain dan sebagainya.
Ini juga kami bekerja sama dengan Kementerian Tenaga Kerja dan akhirnya sekarang musik itu diakui sebagai profesi.
Bukan hanya sebagai hobi atau karya seni yang lain.
IMDI itu sendiri.
Sudah berdiri berapa tahun sebenarnya?
Institut Musik Daya Indonesia sudah berdiri sejak tahun 2001.
Jadi sudah lebih hampir 15 tahun ya.
lima belas tahun iya
Sudah berapa ini musisi atau lulusan dari sekolah ini?
Wah, kalau seingat saya, agak lama ya, mesti dipikirkan dulu karena 6 tahun pertama, jadi sejak didirikan 2000.
Tahun kemudian.
Generasi pertama lulus ada 4, ada 5 orang.
Kemudian sekarang kita ini sudah sampai ke generasi ke.
Lulusannya sedikit-sedikit tapi.
Dan mereka sekarang rata-rata lulusannya memang sudah profesinya.
Dan mereka berkecimpung di dunia industri musik di Indonesia ini cukup berpengaruh ya, karena membawa satu hal yang inovatif.
Sistem yang boleh dikatakan yang benar.
Yang tidak trial and error.
Dan ini berdasarkan kurikulum yang jelas ya tentunya.
Dan kurikulum yang standar internasional.
Tapi kita boleh sambil jalan ya lihat.
Deviana sendiri di sini mengajar atau apa yang?
Saya memimpin sekolah ini dan juga mengajar 2 hari karena manajemen itu nggak cukup ya sebagai dosen juga.
Kita harus bisa berinteraksi dengan student-student, jadi mahasiswa-mahasiswa.
Dan supaya ada kontak secara pribadi juga, karena yang kami ajarkan atau perkuliahan di sini kan bukan hanya musik ya.
Dan kami juga ada performing arts, jadi seni pertunjukan, drama, teater, tari.
Dan budi pekerti.
Jadi betul-betul komprehensif lah ya apa yang diberikan.